Mah, Pah, ini dia orangnya.
Oh, jadi kamu yang namanya Putri ya?
Kamu yang udah mencoba merebut pacar anak saya.
Pasti kalian pada nggak yes nih.
Matanya nggak yes.
Rabun-rabun jadi salah ngeliat.
Gak mungkin bingits Putri dibawa polisi.
Gak mungkin, gak mungkin, gak mungkin ya.
Kami lihat sendiri.
Putri itu dibawa polisi?
Sama satu laki-laki.
Pasti dia laki-laki itu si pelanggannya Putri.
Mungkin mereka ketangkep basah kali ya, Bu ya.
Jangan-jangan yang kemarin itu bukan diperkosa.
Kan lagi tren tuh yang so jadi korban gitu loh.
Bisa diam gak tuh mulut?
Mulutnya pada nggak bingit ya.
Ngoceh terus, ngoceh terus.
Saya tipu, saya tipu.
Hah? Hah? Hah?
Kenapa lagi sih tuh anak bener-bener gak yes deh.
Bikin masalah, bikin masalah, bikin masalah terus.
Aduh, mana sih taksi?
Gue mesti buru-buru ke kantor polisi ini.
Kenapa lagi dibutuhin kok nggak ada?
Nah, tuh udah taksi tuh.
Taksi kosong gak ya?
Pak, Pak, Pak, taksi, taksi, Pak.
Pak, eh, Pak, Pak, hei, taksi!
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Punya mata nggak sih kamu?
Main nabrak-nabrak orang aja.
aduh saya sampai jatuh kayak begini
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, kok sampai saya.
Aduh, astaga, astaga.
Atau saya laporin kamu ke kantor polisi.
Aduh, Bu, tolong Bu, jangan bawa polisi, Bu. Tolong.
Ganti rugi, saya minta ganti rugi.
Saya minta ganti rugi nih.
atau saya akan pergi ke kantor polisi
Gak ada apa-apa.
Au, au, au, au.
Kalau lihat penampilannya.
Pasti mereka kaya rayanya.
Wah, menang banyak gue.
Dapat harta karun.
Aduh, aduh.
Nih tolong tanggung jawab ya.
Sopirnya udah nabrak saya.
Saya minta ganti rugi.
Kaki saya patah nih.
Kaki saya patah.
Apa sih, Bu?
Bu.
Apa-apa ganti rugi.

Yang salah.
Kok ibu yang minta ganti rugi?
Harusnya kita dong.
udah bu bu bu
Udah cukup, cukup, cukup.
ini kayaknya harus diberesin mah udah
Ibu minta berapa?
Ibu minta berapa?
Ibu minta ganti rugi berapa?
nah baca itu
empat puluh juta seribu
hah dati keruginya berapa
ibu lupa kalau ibu kaki jepit kan
Yang begini nih, Ma.
Yang suka nipu orang banyak banget di jalanan.
sekarang kalau yang begini kita laporin polisi aja mas
Enggak, yes, ini urusannya bisa gawat kalau dibawa ke polisi.
Mendingan gue kabur aja.
Kabur, kabur, kabur, kabur.
bu aduh aduh aduh

Untung mama punya akal.
Jadi kita nggak kejebak sama dia.
Udah deh, yuk.
Aku tuh udah gak sabar pengen ketemu anak kita.
sampai jumpa lagi
Karena lo berdua udah buat bukti palsu.
Dan membuat Putri salah.
Gue kasih lo uang sesuai janji gue.
nih apa gak
Asik.
Jadi lo pelakunya.
Gue pacarnya Clara.
Gorengan lo ya.
Ampun, Raja kok gak bisa diteleponin sih?
Apa jangan-jangan Raja lagi teleponan sama Putri lagi?
Aduh, Dewa kok gak hubungin.
Aku lagi ya? Kok Putri juga sibuk?
Jangan mereka berdua lagi teleponan lagi.
Putri tuh takut, takutnya Dewa itu ketemu sama Raja.
Bener dugaan gue.
Ya ampun, masih gak bisa juga.
Ayo dong, nyambung.
Kamu kenapa sih?
Ma, aku kecelakaan.
Apa kamu kecelakaan?
Tapi ada yang mau nyelakain.
Orang yang mau nyelakain kamu?
Tunggu, ini gimana ceritanya, siapa orangnya?
Nanti Clara bakalan ceritain semuanya, tapi nggak sekarang ya, maaf, Pa.
Pak, ini dia orangnya.
Oh, jadi kamu yang namanya Putri ya?
Kamu yang udah mencoba merebut pacar anak saya.
Dan mencoba mencelakai anak saya.
Astagfirullah.

kita makin bakal dibilang suasana pada quarry terus ya
Rokok. Udah, nggak usah ngeles.

saya juga selalu ber punishment untuk tailor

Kenal sama dia sudah lama.
Sudah tahu bibit, bobot, dan bebetnya.
Dan kamu udah jelas-jelas berusaha merebut pacar anak saya.
Ih, keterlaluan tau gak kamu itu?
Ini gak benar, Tante.
Kamu kenapa nggak masuk, kok malah ribut-ribut di luar? Hah?
Itu dari mana aja sih, Put?
Ini orang yang tadi kok bisa sampai di rumah gue?
Ini hubungannya kalian ini apa?
Kok bisa ada di sini?